Kamu di rumah sakit sekarang.
Kamu kena pendarahan.
Tadi aku bilang sama dokternya kalau kamu tuh sayang banget sama bayinya.
Dan aku bilang jangan, Nicorette.
Sebaiknya kamu gak usah cerita ya sama ibu, sama mama tentang kejadian ini.
Sekarang gimana aku harus nggak cerita?
Kamu kan dirawat di rumah sakit.
Kamu juga gak mau kan ngeliat orang tua kita berantem terus?
Gak usah mikir itu lagi.
Oh iya, tadi aku di depan.
Aku ketemu sama orang.
Katanya dia itu nolongin kamu.
Dia itu siapa?
Aku juga nggak kenal.
Tapi dia juga sering datang ke tempat aku ngajar.
Mungkin dia anak jalanan ya.
Orangnya masih di depan.
Aku mau bilang terima kasih.
Nah, itu dia, tadi aku mau bilang terima kasih juga.
Aku cari-cari di depan tadi nggak ada.
Wah, kalau dibaca dari surat lamaran dan CV Anda,
Kelihatannya lowongan di sini tidak cocok untuk Anda.
Karena yang kami butuhkan hanya administrasi saja.
Saya mampu menjadi staf administrasi dan saya yakin saya bisa melakukan tugas itu.
Dan saya akan bekerja keras.
Saya suka semangat Anda.
Jadi, kapan Anda bisa mulai bekerja?
papa dapat kepentingan
Memang kalau Allah sudah menentukan rezeki itu nggak ke mana ya.
Pokoknya semua ini berkat doa.
Kalau papa dapat gaji awal, papa mau beliin kamu hadiah.
Ada harum-harum nggak? Hmm?
Mama memang punya firasat kalau kamu hari ini akan mendapat kerjaan.
Ternyata alhamdulillah menjadi kenyataan.
Ya udah nggak apa-apa. Bagian Mama buat Om Mirza aja kita sisain ya. Mama ada usul, gimana kalau masing-masing dari
Kue kita kita bagi dua. Jadi Mirza dapat yang paling banyak.
Berkat pertolongan dia, kita
Sampai sekarang masih punya tempat berteduh, kan? Ya udah. Mama makasih ya.
Perhatian dan juga sayang sama Mirza. Itu sangat berarti buat
Hitung-hitung balas budi buat.
iya lima enam banyak
Bunga ya. Bunga. Bunga. Bunga. Bunga. Bunga. Bunga. Bunga. Sat.
Yang bisa aku ajak bicara. Cuma

Nonila bilang kalau saya ini cuma
Supir, supir yang ada artinya apa-apa. Sekarang Nonila bilang, cuma saya yang bisa ngerti Nonila. Sebenarnya Nonila
Kepala saya ini lama-lama bisa pecah, Non. Saya udah capek.
Ikutin maunya Nonlila. Lagi pula saya juga udah bete jadi cadangan.
Lain aja yang bisa diginiin, Non. Aku pikir cuma kamu yang bisa ngerti perasaan aku.
Pikir cuma kamu yang bener-bener tahu aku kayak apa. Kamu

Kayak gitu. Aku udah gak punya siapa-siapa lagi, Gustaf. Suami dan anak aku sendiri lebih bela.
Orang lain dibandingin ibu dan istrinya sendiri. Dan sekarang kamu juga kayak gini.
Orang yang aku kenal dulu. Tapi ternyata aku udah nggak kenal Gustaf yang sekarang. Ke mana?
Saya mau minta maaf, Non. Saya udah bikin Nonila
Sedih lagi. Tapi Nonila harus tahu, saya masih mencintai Nonila. Mencintai Lara. Gustaf nggak pernah